Buktinya ke kamar mandi aja ketemu.
Gue tunggu ah di sini.
Terus gue kagetin pas dia keluar.
Karinnya, gue ke kelas dulu. Eh, sorry nih. Kenapa?
Ngapain tadi kamu?
Kok Darren tahu gue tadi naik motornya Rey?
Tiap berantem sama aku, kamu cari cowok lain buat manas-manasin aku.
Coba kamu ambilkan Bapak kertas yang ada di bawah kursi kamu itu.
Bagi siapa pun yang mencontek ataupun memberikan jawaban kepada temannya.
Itu akan mendapatkan hukuman yang sama.
Pak, Pak, Pak.
Pak, ya ampun, Pak.
Saya beneran, Pak, itu bukan punya saya.
Saya nggak nyontek, apalagi ngasih contekan, Pak, sumpah, Pak.
Saya sudah pegang buktinya, Wulandari.
Tapi ini bukan punya saya, Pak. Saya jujur.
Sekarang Bapak tanya sama kamu.
Kertas contekan ini buat siapa?
Pak, saya jujur, Pak.
Kertas ini bukan punya saya, Pak.
Cukup, Wulandari.
Kamu jangan ganggu teman-teman kamu yang sedang mengerjakan ujian.
Sekarang kamu keluar.
Sekarang Bapak tanya sama kalian semua.
Kertas contekan yang dari Wulandari ini buat siapa?
Kalian boleh diam.
Tapi ingat, Bapak bakalan cari tahu.
Dan siapa pun yang kedapatan nanti.
Akan mendapatkan hukuman yang sama dengan Wulandari.
Keterlaluan si Bella.
Enaknya gue kasih tahu gak ya ke Pak Indra kalau Wulan itu gak salah?
Lo pulang aja ya.
Jadi Sam jalan sama Wulan.
Sedangkan gue disuruh nunggu di sini berjam-jam.
Ngapain juga gue nolongin si Wulan?
Biar aja tuh cewek tahu rasa.
Gua nggak boleh diem aja.
Wulan pasti lagi sedih banget.
Dan ini jadi kesempatan gue buat hibur dia.
Saya udah selesai.
Oke, kamu boleh taruh kertas jawaban kamu di depan.
Dan sekarang kamu boleh keluar. Baik, Pak. Eh, ada Wulan. Emang bener ya?
Pasti bakal marah banget sama gue. Ya Allah, gimana nih?
Seumur hidup gue, bahkan gue belum pernah dapet nilai 6.
Dan sekarang tiba-tiba gue dapet nilai.
Kok ada suara nangis?
Jangan-jangan.
Nangis.
Ngapain si Rompis masuk kamar mandi cewek?
Dan lo cerita sama gue.
Ada yang jahat sama lo?
randi adam selamat juga

tongok aja sih ranya